Kenapa sih ngelakuin ini sama aku, Mas? Biasanya selalu aku deh yang inisiatif. Terus reaksi mama.
Gimana waktu kamu cerita tentang saya?
Ya mama sempat panik, tapi.
Dengan baik. Akhirnya mama.
Ya walaupun mama sempat pengen minta langsung datang ya. Tapi aku minta mama untuk datangnya besok aja. Itu udah jawaban.
Tapi aku juga kasih penjelasan.
Kasih papa ruang dulu buat istirahat.
Mungkin aja besok papa.
Kondisinya udah cukup membaik.
Akhirnya dia ikut juga besok.
Saya jadi tenang sekarang.
Tapi aku masih bingung deh.
Motif aku diculik tuh apa ya?
Mereka minta tebusan juga enggak kan?
Dan mereka itu siapa sih?
Saya juga masih belum tahu motifnya apa ya.
Salah satu orang di sana.
Karena kan saya nggak ingat ya.
Dalam kehidupan kita itu kita berhubungan dengan yang namanya Agus Rimba.
Setahu aku enggak ya, Mas.
Tapi buat apa ya dia nyulik aku ya?
Itu yang masih diselidiki sama polisi.
Saya dapat info juga dari Randy kalau Agus Rimba itu residivis.
Udah gak usah dipikirin.
Aku gak mikirin itu.
Terus mikirin apa?
Kamu mikirin aku gak pas aku diculik?
Nanya aja, butuh pengakuan aja.
Walaupun aku tahu pasti kamu nyari aku.
Bahkan kamu pasang badan buat aku kan.
Sampai kamu ketusuk.
Pengen tahu aja.
Mikirin aku gak?
Yang menurut kamu.
Aja. Enggak sih kayaknya.
Enggak, tapi begini perut saya.
Jangan aneh-aneh.
Masuk rumah sakit terus.
Habis itu pakai diculik.
Buat semua orang khawatir kamu tuh.
Kenapa senyum-senyum?
Enggak. Ada yang lucu ya?
Rena juga cerita sama aku.
Untuk jagain adik adiknya.
Terus dia bingung kan adiknya cuma satu.
Terus dia nanya sama aku.
Emang aku mau punya adik lagi?
Kalau mau bilang.
Saya pikir sifat agresif kamu ini.
Bakalan hilang setelah kamu diculik, Nin.
Saya sungguh merindukan.
Kamu yang seperti ini loh.
Ya meskipun sebenarnya.
Saya nggak bisa mengimbangi sikap kamu ini ya.
Tapi setelah ini.
Kita semua harus datang ke kantor polisi, Din.
Kita akan dimintai keterangan.
Soal kebakaran gudang vilanya mama.
Badan aku ya.
Harusnya ngerasa lega, Pak.
Ya walaupun hari ini.
Elsa memang diinterogasi di kantor polisi.
Andin udah kembali.
Andin udah bisa kumpul lagi sama keluarganya.
Iya, sama kita juga.
Nanti akan dipanggil sama polisi.
Untuk diminta keterangan.
Ya udah gak apa-apa.
Nggak ngerasa bersalah kan kita nggak perlu takut, Pak.
Sebenarnya aku cemas, mah.
Aku cemas kalau sampai Elsa terlibat.
Mikirin apa sih?
Mikirin Elsa yang belum pulang.
Ya udah jam segini loh, Ma.
Dia ke mana sih?
Kamu masih di sana apa?
Udah jam segini mah.
Mama juga sebenarnya khawatir, Pa.
Tapi aku kan gak boleh nunjukin ke papa.
Kalau aku harus terlihat tegas dan tegar.
Terutama menghadapi masalah Elsa.
Kamu mau nelfon?
Ya udah, kalau kamu mau nelfon gak apa-apa.
Daripada kamu kepikiran terus.
Aku tuh kayak di pojok.
Polisi nanya apa tentang kebakaran itu?
Kenapa Sienna maksa aku untuk ngajak dia ke villanya Tante Rosa?
Terus mereka juga nanya.
Apa aku ada berantem sama Sienna atau enggak gitu.
Kamu sama Sienna berantem gak?
Emangnya nggak boleh?
Ya aku sih sebenarnya nggak kenapa-napa sih Pak sama Sienna.
Ya walaupun Sienna itu nyebelin sih, Pa.
Nyebelin banget malah.
Dia pernah ngancam aku untuk usir.
Kalau aku nggak ngomong ke Al.
Untuk dia jadi brand ambasador Maharatu.
Tapi ya udah paling gitu aja kok.
Lagian kan aku juga butuh tempat tinggal, Pak.
Papa kan sama mama udah ngusir aku dari rumah.
Jadi ya udah aku ngalah aja.
Mau gimana lagi daripada diusir kan?
Aku pernah ngeliat Nino sama Sienna itu di klub malam, Pa.
Dan beberapa kali aku ngeliat mereka itu cekcok.
Cerita ini nggak diungkapkan sama Elsa tadi.
Wanita itu benar-benar mencurigakan dan patut dipanggil kembali.
Pak, udah ya, Pak ya.
Teleponnya, aku mau masuk dulu ke rumahnya Sienna.
Aku mau ngecek ada dia atau enggak.
Kalau misalkan ada, aku mau tanya.
Kenapa selama ini dia menghilang.
Yaudah ya, Pak.
Elsa lagi di rumahnya Sienna.
Kayaknya dia masih mau nunggu.
Dan mau lihat.
Apakah Sienna udah.
Aku heran deh sama Elsa.
Ngapain dia di sana?
Yang punya rumahnya kan juga nggak ada, Pak.
Ya mungkin ya itu tadi.
Dia masih berharap.
Kalau nggak ada, emang kamu mau menerima dia di sini?
Biar tidur sini lagi.
Papa itu sebetulnya khawatir.
Pada saat Elsa ditanya-tanya sama polisi.
Apa sebaiknya aku cerita soal apa yang kulihat?
Aku yakin Elsa masih trauma.
Sama.
Sama ngeliat saya.
Al.
Dia pasti ingat masa lalunya lah, Ma.
Bagaimana dia penjara.
Gak.
Dan hal-hal zaman dulu.
dan hal hal jaman dulu

alhamdulillah pak mirna
alhamdulillah pak mirna
Mbak Andin udah pulang ke sini lagi.
Mbak Andin balik sama kita lagi deh.
Sekarang kita udah tenang.
Gak ada yang perlu dipikirin lagi.
Andin juga selamat.
Ya, mudah-mudahan semuanya.
Sama sekali kita nunggu.
Iya, kita doain deh.
Saja dari calon mertua dianggurin.
Lihat-lihat loh.
Kamu gak mau nengok dia ke sini?
Pakai dibaca-baca dong.
Samperin, siapa tahu.
Habis dijengukin doi langsung sembuh.
Kan gue udah bilang soal.
Suruh sonoan dikit.
Masih aja ngebaca chat orang lo.
Sama aja kelakuannya.
Sampai Pak Bos aja tuh sampai heran tau gak lo.
Ada apa nih antara gue sama Pak Riza?
Ini pasti kan gara-gara lu pada.
Kan aku seneng.
Terus cuci muka deh.
Oh, lu nanti yang gue lelepin di kamar mandi lu.
Gue lelupin kamar mandi.
Lu gue lepin lu kamar mandi.
Engkau bisa memberikan saya beberapa.
Saya sangat ingin salah satunya adalah.
Saya ingin sekali bisa mengingat semuanya.
Keras, seberapa besar perjuangan istri saya.
Kamu gak apa-apa, Mas?
Meskipun saya belum mengingat semuanya.
Saya tahu kamu istri yang sangat baik, Nin.
Tuhan mempertemukan kamu dan saya.
Itu pasti ada maksud tersendiri.
Rena juga cerita sama aku.
Rena bilang kamu nasehatin dia untuk jagain adik adiknya.
Terus dia bingung kan adiknya cuma satu.
Terus dia nanya sama aku, emang aku mau punya adik lagi?
Kenapa saya jadi ingat?

Kamu itu baru pulang kerja.
Kok udah ngerjain kerjaan lagi sih?
Soalnya selama aku bantuin Pak Al buat cari Bu Andin.
Kerjaan aku agak kelewat, Ma.
Jadi aku harus ngerjain.
Emang sepenting itu, Ren?
Pak Al juga tahu kalau kamu itu baru sampai rumah.
Baru dari kerjaan dan kamu lagi istirahat atau lagi cuti, pasti dia ngerti.
Gak apa-apa, Ma. Ini juga kerjanya agak urgent soalnya.
Jadi nanti akan ada tim Amerika yang datang ke kantor kita di Jakarta.
Makanya aku harus siapin dulu biar nanti Felis yang siapin terakhirnya.
Hati-hati kenapa, Ma?
Jangan sebut-sebut nama Felis, nanti ada yang cemburu.
Kayaknya benar ini kamarnya.
Semoga Mbak Andin suka sama bunganya.
Jangan gitu bangunnya kekaget.
Itu kamu kalau tidur begitu pegal.
Terus kalau bangun tidur jangan gitu kaget.
Aduh, kenapa sih?
Kenapa aku nggak?
Kenapa aku harus ngeliat mereka kayak gitu?
Ngerusak momen banget ya aku berarti.
Tapi seenggaknya mereka sekarang udah.
Bisa bahagia kayak dulu lagi.
Jessica kenapa?
Kayaknya karena ngeliat aku sama kamu tadi lagi.
Yang lagi begini, Ma.
Terus kalau lagi.
Ngapain lagi sih ya kan.
Dia pikir kan kita lagi.
Kamu sih manggil-manggil aku.
Salah terus deh saya kayaknya.
Enggak, kamu gak pernah salah.
Pegel apa enggak tidurnya begitu.
Udahlah, gak usah debat mah.
Ditanya tuh Jessica mau ngapain.
Ya coba ditanya.
Ih, kamu mau aku ke sana?
Nanti kalau aku tinggalin nanti kamu kangen gak?
Benar, ya udah deh.
Aku tinggal ya.
Tuh, apa lagi? Mau apa?
Perhatiin tangannya jangan sampai kesenggol-senggol.
Kamu jangan jauh-jauh dari aku.
Mbak Andin, aku benar-benar mau minta maaf ya, Mbak ya.
Iya, tadi nggak seharusnya aku langsung masuk gitu.
Aku mungkin ketoknya kurang kenceng.
Jadinya maaf Mbak, aku nggak sengaja ngelihat.
Yang kamu lihat nggak seperti itu kok.
Kalau seperti yang aku lihat juga nggak apa-apa dong, Mbak.
Bahkan suami istri.
Jadi wajar aja kalau gitu.
Aku yang salah, Mbak.
Aku cuma mau bawain bunga ini buat Mbak Andin.
Makasih loh, Jess.
Ya mungkin memang suami istri.
Tapi kan kamu tahu sendiri, Mas Al kan juga ngalami amnesia kan.
Ya Mbak yang sabar ya, semoga aja.
Dengan berjalannya waktu semua bisa membaik seperti dulu.
Amin, insya Allah.
Yang penting harus sabar dan ikhlas.
Karena aku juga gak putus doanya.
Aku salut banget sama Mbak Andin.
Terus berjuang ya, Mbak.
Makasih untuk selalu menginspirasi.
Eh, yaudah masuk yuk.
Gak apa-apa, Mbak.
Nanti Miss Kiki sedih loh udah dimasakin.
Tapi nggak dimakan ya, Miss ya.
Iya, itu kan udah Miss Kiki masakin mie.
Kan biasanya Rena minta dimasakin mie sama Miss Kiki.
Coba itu dicowel sedikit itu.
Nih, kenapa nih? Cucunya Oma yang paling cantik kok cemberut aja?
Tik tik tik tik tik tik tik.
Kok nggak makan ini?
Kamu sedih ya?
Karena nggak diajak mama buat jemput papa.
Oma tahu kamu pasti sedih, kamu kecewa, kamu pengen jengukin papa.
Terus waktu pas mama yang sakit, papa juga gak ngajak kamu untuk nengok mama.
Kenapa nggak diajak?
Karena satu, rumah sakit itu kan tempatnya orang sakit.
Banyak bakteri, virus, everything itu di situ.
Itu pusatnya gudangnya.
Nah, kalau misalnya anak kecil datang ke situ.
Atau kitanya kondisi lagi nggak fit.
Nanti malah pulang-pulang jadi sakit ya.
Nah, makanya kita semua menjaga kamu.
Bukan nggak boleh, tapi supaya Rena tidak ikutan sakit.
Nanti bisa ketemu di rumah.
Tapi aku bosen di rumah terus, Oma.
Wah. Aduh, bosen.
Kan udah main tuh sama Ade dari tadi.
Terus habis itu makan.
Tuh ada aja makannya pinter.
Masa kakak enggak?
Terus habis ini kita gambar-gambar.
Ya, Sus, mau?
Sama adik Askara gambar mau?
Nanti kalau misalnya kamu ngambek.
Mama sama papa jadi kepikiran.
Kan bisa ngerasain mereka.
Oh, Rena di rumah lagi kepikiran, lagi ngambek.
Ntar mereka jadi sedih.
Ayo mendingan sekarang makan yuk.
Makan ya.
Saya permisi terima telepon bentar ya, Bu.
Ibu, kayaknya Kiki mau ke dapur sebentar ya.
Aku mau ngambilin susu buat Askara.
Kenapa semuanya pada ninggalin saya?
Mudah-mudahan Kiki kagak ngikutin gue dah.
Nanti dia kepo.
Aduh, ini emaknya Pak Rija pengen ngomong apaan lagi.
Ibu kangen sama saya?
Aduh, bagaimana ya, Bu?
Maksud saya tuh kan Rijal lagi sakit.
Terus juga kan ibu kan lagi kangen sama Riza.
Jadi biar Riza di rumah aja sampai sembuh.
Biar ibu sama Riza bisa kangen-kangenan.
Jadi maksudnya kamu harus pengertian.
Kita berdua sama-sama pengertian kok, Bu.
Maksudnya kalian berdua pengertian untuk nahan kangen ya, Mir?
Kayak iya aja deh gue.
Seolah-olah beneran pacaran sama Pak Rija.
Kagak apa-apa dah.
Asal ibunya Pak Rija bahagia.
Emang kamu gak kangen sama ibu?
Ibu kangen loh sama kamu.
Saya juga kangen sama ibu.
Kangen juga kan?
Gue malah dipaksa kangen sama Pak Rija.
Harusnya kamu ke sini, Mir.
Kan udah beberapa hari kamu ditinggal sama Rija.
Jadi judulnya sama-sama kangen gitu ya, Bu.
Kok kamu tahu sih?
Jadi Rija sama kamu saling kangen.
Ibu juga kangen sama kamu.
Jadi gimana kalau kita saling ketemuan yuk?
Mirna belum bisa ke sana, Bu.
Soalnya di sini masih banyak kerjaan.
Terus masih dibutuhin juga di sini, Bu.
Ya. Ih, kan sama.
Kamu juga dibutuhin sama ibu sama Rija di sini.
Aduh, apa-apaan sih ini?
Kok pembicaraannya jadi saling kangen-kangenan?
Duh, gawat nih.
Gue kan jadi beneran malu sama Pak Rija.
Atau gimana kalau ibu yang jemput kamu?
Nanti sekalian ibu yang minta izin sama bos kamu.
Jangan, jangan, jangan, jangan, jangan, Bu, jangan, jangan, jangan, jangan, Bu.
Pokoknya besok kamu siap-siap aja.
Ibu akan jemput.
Aduh, aduh, aduh.
Belum juga selesai ngomong, udah dimatiin aja.
Aduh, gimana ini? Aduh.
Pusing pala gue.
Kebiasaan tau gak lo?
Tenang aja, Mbak Mirna tuh gak usah pusing.
Nanti pekerjaannya Mbak Mirna, Kiki yang gantiin.
Sama nanti Kiki yang bakal dandanin Mbak Mirna.
Udah tenang, relax.
Jelek, jelek. Sotoy lu ah.
Ya meskipun Kiki cuma dengernya seperepet-seperepet doang.
Tapi Kiki tahu kok kalau Mbak Mirna tuh sebenarnya ada urusan gitu kan sama Pak Riza, ya nggak sih?
Aku habis dikasih bunga loh sama Jess.
Makasih Jess ya.
Bunga yang cantik memang selayaknya lah diterima sama orang yang tercantik di sini.
Cantikan aku tuh bunga.
Masa sih sama?
Nggak bisa milih salah satu.
Oh iya Jess, aku mau nanya.
Aku senang deh, Mbak.
Sekarang aku bisa ngerasain.
Ya walaupun Mas Al mungkin seperti yang Mbak Andin bilang di depan, tapi.
Aku senang akhirnya kalian udah bisa.
Harmonis lagi kayak dulu.
Ah, kayak ngomongin Adi ya gitu deh, Mbak.
Soalnya waktu itu sebelum villa itu kebakaran, aku sempat dengar sesuatu.
Kalau kamu gak suka sama Pak Randy karena dia terlalu pasif ya?
Mbak denger dari mana?
Waktu itu aku lagi melintas doang sih.
Terus aku dengar kalian sempat ngobrol gitu.
Nggak bermaksud nguping, tapi kebetulan aja.
Ada perkembangan kah?
Atau stuck di situ aja.
Ya gitu deh, Mbak, nggak jelas.
Kalau nggak mau dijawab nggak apa-apa.
Kamu tuh masalah orang gak usah ikut-ikut ah.
Aku mau ngasih tahu, aku juga dapat laki-laki yang pasif juga.
Tapi aku tahu gimana cara luluhinnya.
Mau aku kasih saran gak?
Gampang lah, Mbak, nanti aja.
Ya gimana ya, sebenarnya mereka tuh lebih tepatnya tuh gengsi untuk mengungkapkan sebuah rasa.
Sebenarnya tuh dalam hati iya, tapi karena dia gengsi dia ngerasa ya gue ini laki-laki.
Jadi dia bilangnya enggak.
Ini kenapa nyindir saya maksudnya?
Bagus kalau kamu ngerasa, Mas.
Nih, kalian ngomongin soal lelaki di depan lelaki.
Ya, daripada aku ngomongin di belakang kan nggak bagus, nggak baik.
Masa aku ngomongin suami aku di belakang.
Ya mendingan di depan aja.
Ya kalau kamu ngerasa ya udah.
Kalau kamu gak ngerasa.
Tadi kamu bilang.
Masa kita berdebat sih mas di depan Jessy?
Kamu kan juga tahu ya, Pak Randy tuh memang orangnya kaku nih.
Sama nih sama.
Jadi ya memang agak susah untuk meluluhkan laki-laki yang seperti itu.
Tapi sebenarnya mereka tuh punya hati yang sangat baik.
Nikah sebenarnya nggak aneh-aneh.

dia juga kayak gila
dia juga kayak gila
dia juga kayak gila
Walaupun kita udah berusaha.
Perempuannya udah agresif.
Perempuannya udah perhatian.
Udah kasih banyak pembuktian.
Kadang-kadang mereka tuh suka nggak peka.
Suka nggak sadar.
Aku lagi cerita aja.
Emang aku sebutin nama kamu kan enggak?
Gak usah pakai lirik-lirik saya.
Enggak, aku ngelirik.
Yaudah kalau gitu aku nggak liat kamu lagi.
Tapi kalau memang sudah mau menikah itu udah beda hal.
Terkadang laki-laki yang pasif itu bisa luluh.
Nih, dulu ya.
Aku punya laki-laki yang ingin banget.
Terus dia jadi bucin, posesif karena dia cemburu.
Coba kamu bumbu-bumbuin hal-hal yang ya bikin dia cemburu.
Gitu ya, Mbak.
Mau minum gak?
Laki-laki tadi siapa?
Laki-laki tadi siapa?
Mantan pacar aku yang sekarang udah jadi suami.
Tangan aku satu nih.
Aku boleh keluar lagi nggak, Mbak?
Udah sini aja dulu.
Saya emang pasif, Nin.
Tapi saya pasif kan ada alasannya ya.
Saya kan masih belum ingat apa-apa, Nin.
Saya juga jadi nggak tahu.
Saya harus ngelakuin apa kalau kamu lagi ngambek?
Saya masih bingung juga tuh, Den.
Nah, terus terus terus.
Apalagi kalau udah punya anak.
Pasti udah beda deh.
Si laki-laki yang kaku dan dingin itu pasti berubah.
Karena faktor ada anak, Mbak.
Makin tambah.
Cinta sama istrinya.
Beruntung sekali yang jadi istrinya itu.
Dari orang sebanyak ini.
Saya baru memanggil saudari Elsa.
Dan juga saudara Nino.
Bahkan saya mendengar saudari Elsa menelpon ayahnya.
Saudara Surya bahwa saudara Nino itu pernah beberapa kali berantem dengan saudari Sienna.
Bahkan saudari Elsa sempat membahas pemilik viral Rosa yang bernama Saudari Rosa.
Benar-benar kasus yang sangat rumit.
Pak Erick. Saya pikir Bapak.
melangg sang b impressed sebagai volker
set motornya kecil
yani antar la darwa untuk beli
untuk baca istri candéso
Saya mengatakan kalau ada sesuatu.
Digali lagi sama.
Dan setelah saya pikir, kasus kebakaran di Villa La Rosa itu hanyalah kulit luarnya saja.
Karena di dalamnya orang-orang ini mempunyai konflik-konflik tersendiri.
Ya, apalagi saudari Sienna, Pak. Sampai sekarang belum ditahui kabarnya.
Dan dia belum pulang.
Kondisi korban yang sudah rusak dan itu kami membutuhkan banyak otopsi dibanding biasanya.
Apa mungkin, Pak, saudari Sienna itu sebagai korban tewas pada malam itu?
Jangan, Pak Erick.
Menurut saya itu terlalu cepat.
Karena kita harus menggali informasi lagi.
Kalau korban kebakaran di Villa La Rosa itu Sienna atau bukan.
Sebagai pihak kepolisian, kita harus memvalidasi dulu.
Dan apa yang kita ucapkan itu harus dipertanggungjawabkan kan.
Jadi sekarang PR kita ada dua, Pak Heri.
Dari sebanyak orang ini, kita belum bisa menyimpulkan dan mengerucutkan siapa pelaku kebakaran Villa La Rosa.
Dan apa motifnya?
Belum ada saksi yang melihat sesuatu yang ganjil pada peristiwa kebakaran di malam itu, Pak.
Benar, Pak Erick.
Dan PR.
Kita kedua adalah.
Kita belum bisa menyimpulkan apakah korban di kebakaran Villa La Rosa itu adalah Sienna.
Yang jelas, saudari Sienna itu pernah bermasalah dengan saudari Elsa, saudari Andini, saudari Rosa, dan juga saudara Elnino.
Kalau saudara Aldebaran Alfahri itu kita perlu mendalami lagi.
Karena kita belum memanggil beliau juga kan?
Tapi kebakaran ini sepertinya unsur kesengajaan, Pak.
Terbukti pada saat saya olah TKP, ada barang bukti berupa residu bahan bakar dan pematik api, Pak.
Ya, tentu Pak Erick.
Apa pun itu, disengaja atau tidak disengaja, membakar suatu tempat itu adalah tindak pidana.
Dan kita harus memprosesnya.
Seolah-olah ada banyak hal di belakang kasus ini ya.
Enggak terlalu.
Kamu tuh kalau punya rasa, kalau kamu cinta sama aku, jangan dipendam ya.
Harus diungkapin, diucapin.
Kamu ngerti kan?
seseorang seperti itu nga helgl
ia selalu bergerak
semoga itu benar
hi saya benar sekali
Sama aku kayak apa? Sama gak kayak aku rasain?
Kamu senyum-senyum gitu jangan buat saya takut ya.
Mas, kenapa? Kenapa?
Nggak kesentuh lagi.
Kamu senyum sendiri terus megang perut saya.
Lagi aduh.